Dan ternyata libur bisa ditempuh baik dari jalur darat dan juga udara.
Jadi Bandara Soekarno-Hatta pun hari ini padat sekali.
Ya, dan keamanan pun semakin diperketat.
Ratusan aparat TNI dan juga Polri berjaga di salah satu bandara paling sibuk di Indonesia.
Keramaian dan kepadatan di Bandara Soekarno-Hatta pada hari ini menunjukkan betapa antusiasnya warga kota Jakarta.
Untuk melewatkan liburan panjang akhir pekan di luar kota.
Terbukti sejak Kamis kemarin sudah terjadi lonjakan penumpang sebanyak 15%.
Di mana yang biasanya jumlah total penumpang hanya mencapai 140 ribu orang.
Tapi kemarin mencapai 160 ribu orang.
Dan hari ini diprediksi lonjakan penumpang akan mencapai sebanyak 20%
Karena memang hari ini adalah puncak arus keberangkatan penumpang.
Sementara untuk arus balik akan terjadi pada hari Minggu nanti.
Sementara itu untuk tujuan-tujuan favorit dari wisatawan domestik itu untuk dalam negeri sendiri.
Ada Bali, kemudian ada Yogyakarta, Surabaya, dan kemudian Medan.
Sementara itu untuk daerah luar negeri, untuk keberangkatan luar negeri,
Singapura dan Kuala Lumpur tampaknya menjadi pilihan utama para wisatawan domestik ini. Untuk mengantisipasi lanjut, untuk maksud saya.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, pihak bandara hingga saat ini belum memutuskan.
Untuk menambah jumlah maskapai, melainkan hanya mengganti badan pesawat.
Dari pesawat yang kecil yaitu narrow body menjadi badan pesawat yang lebih besar.
Karena memang menurut pihak bandara sendiri jumlah maskapai yang ada di bandara ini.
Masih cukup untuk menampung jumlah total penumpang yang ada di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan selain isu kenyamanan, isu keamanan juga menjadi prioritas utama dari pihak Angkasa Pura.
Terbukti dengan ditambahnya jumlah personil keamanan hingga mencapai 500 personil.
Yang merupakan gabungan dari personil TNI dan juga Polri.
Di sini mereka akan melakukan pengecekan secara berkala terhadap area-area yang ada di seluruh Bandara Soekarno-Hatta ini.
Mereka juga akan meningkatkan frekuensi berpatroli, juga termasuk melakukan pemeriksaan acak.
Terhadap kendaraan-kendaraan yang masuk ke Soekarno-Hatta.
Oleh karena itu, masyarakat dan juga penumpang.
Yang ada di Soekarno-Hatta tidak perlu khawatir untuk masalah keamanan.
Namun tetap ingat untuk selalu waspada untuk mencegah terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan.
Natya Shina, Jakarta.